Ya, masih dari sepak bola, euforia Piala Dunia 2018 tidak hanya dinikmati kaum pria saja, tapi juga kaum hawa di Surabaya.
Dan untuk memanjakan pecinta sepak bola, sebuah pusat perbelanjaan mengusung kompetisi futsal ala Piala Dunia yang khusus diikuti oleh peserta wanita.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Siapa bilang sepak bola hanya digemari oleh kaum pria saja?
Ajang futsal juga menjadi keseruan tersendiri bagi para peserta perempuan Soccer Fest yang digelar di sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya ini.
Ya, kompetisi futsal dengan konsep 3 on 3 ini juga diikuti kaum hawa dari komunitas Bidadari melawan Neps Putri Surabaya.
Kedua tim futsal wanita ini tidak kalah piawainya dalam bermain sepak bola.
Mulai taktik bermain hingga taktik menggiring bola.
Dan mengecoh lawan dilakukan mereka demi kemenangan timnya masing-masing.
Tak heran, ajang ini menjadi sensasi sendiri bagi para peserta untuk melatih kekompakan dan ajang hiburan bagi mereka.
Bikin kompak sesama teman.
Jadi ini kan kalau
Itu kan dari mana-mana.
Jadi bisa kumpul satu sama lain sih.
Kompetisi futsal dengan peserta wanita.
Sengaja dihadirkan untuk memberikan euforia Piala Dunia 2018.
Dan hiburan bagi wanita pecinta sepak bola di Surabaya.
3 on 3 futsal competition ini untuk segala lapisan ya.
Jadi nggak cuma cowok aja, tapi ada cewek.
Karena kami tuh melihat sepak bola ini nggak cuma digemari oleh kaum hawa aja.
Tapi juga para perempuan ini juga suka nonton dan ternyata ada yang suka main.
Makanya kita menghadirkan kategori ini.
Semakin meriah, layaknya suasana pertandingan di stadion sepak bola.
Karena juga dilengkapi sebuah tribun yang membuat penonton merasa nyaman.
Francisca Wijaya, Surabaya.